Ratusan massa dari berbagai elemen di Surabaya Minggu pagi memblokade Hotel Majapahit di Jalan Tunjungan, Surabaya.
Tempat dari Ahmad Dhani, musisi yang akan melakukan deklarasi 2019 ganti presiden di Tugu Pahlawan.
Dalam aksi blokade ini sempat diwarnai kericuhan saat satu di antara relawan Ahmad Dhani berdebat dengan massa aksi.
Kericuhan berhasil diredam ketika polisi mengamankan relawan Ahmad Dhani dari tengah-tengah massa.
Akibat aksi ini, Ahmad Dhani pun hanya bisa bertahan di lobi hotel dan mengaku memilih mengalah dan mengurungkan rencana untuk deklarasi pada hari ini.
Demokrasi ya, boleh aja. Ya itu kan menurut mereka. Menurut mereka, kalau kita salah ya tangkap polisi gitu.